Penyandang disabilitas bisu tuli. Di Bali dikenal dengan istilah kolok. Ayah Wayan Ngarda juga kolok. Namun sang istri, Kadek Sami, terlahir normal. Begitu pula dua anak dan empat orang cucunya, bukanlah penyandang disabilitas. Sehari-hari Wayan Ngarda berkomunikasi.
Menggunakan bahasa isyarat. Sebelum pandemi, ia adalah anggota paguyuban Janger Kolok.
Namun saat kegiatan kesenian terhenti pandemi COVID-19.
Kini ia lebih banyak beternak dan bertani untuk menghidupi keluarga.
Yang normal di jalan misalnya.
Biasa saja karena di desa ini berbaur orang normal sama orang tuli ini.
Jadinya misalnya kalau.
Ke kebun gitu, ketemu sama orang normal.
Khusus untuk warga Tuli Bisu.
Dalam masa pandemi ini.
Mereka juga beraktivitas sebagai.
Seperti orang normal, seperti biasa.
Sebagai buruh tani, buruh bangunan.
Atau tukang tebang kayu bakar. Itu yang.
Kemampuan warga berbahasa isyarat di desa ini didapatkan turun-temurun.
Sehingga komunikasi antar warga berjalan lancar.
Ada bahasa isyarat yang dikenal di sini.
Namun seiring perkembangan zaman telah bercampur dengan bahasa isyarat Indonesia.
Seperti Bisindo atau Sibi.
Menggunakan bahasa internasional.
Kadang-kadang juga menggunakan bahasa aslinya mereka sendiri.
Paham betul dengan bahasa isyarat.
Dari kecil sampai besar.
Saya otodidak sudah bisa berbahasa isyarat di sini.
Dusun Bengkala terbagi menjadi dua dusun.
Yakni Kajanan dan Kelodan.
Warganya sangat mandiri dan mahir berkreasi.
Melalui kegiatan Janger Kolok,
Menenun kain endek.
Hingga membuat camilan.
Saat ini jumlah penduduk di Desa Bengkala sebanyak 2.955 jiwa.
Atau 980 kepala keluarga.
Tidak diketahui pasti penyebab bisu tuli sebagian warga desa ini.
Beberapa peneliti yang sempat berada di desa ini menyimpulkan.
Faktor keturunan kemungkinan menjadi penyebabnya.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Singaraja, Bali.